Aksi pengejaran warnai razia angkutan umum yang kedapatan berhenti di bawah rambu larangan parkir di Jalan Raya Pemuda Rawamangun, Jakarta Timur, Kamis siang.
Tidak hanya angkutan umum, sejumlah PKL yang menolak barang dagangannya diangkut nekat mengejar petugas dengan menggunakan sepeda motor. Aksi pengejaran.

Meski berupaya kabur, namun supir angkutan umum ini tidak berdaya saat sejumlah petugas Dishub menghalangi laju kendaraannya.
Menurut pengemudi angkutan umum, dirinya nekat kabur lantaran takut ditilang petugas.
Udah kandangin aja mobilnya. Jangan, Bang, kasihan. Nah, kamu nggak kasihan sama orang, kamu mau.

Lantaran tak dapat menunjukkan surat-surat kendaraannya, petugas Dishub langsung mengandangkan angkutan umum tersebut ke kantor Sudin Perhubungan Jakarta Timur.
Selain merazia angkutan umum, sejumlah kendaraan roda 2 yang kedapatan parkir di bawah rambu larangan turut ditindak.
Petugas melakukan operasi cabut pentil terhadap belasan kendaraan tersebut.
sementara itu di kawasan pulau gadung jakarta timur sejumlah lapak pedagang kg lima yang kedapatan berjualan di areal taman turut dirazia petugas
Berjualan di areal taman turut dirazia petugas.
Petugas mengangkut barang dagangan milik PKL tersebut ke dalam mobil truk Satpol PP.
Namun sejumlah PKL yang tidak terima barang dagangannya diangkut nekat mengejar kendaraan truk petugas untuk mengambil kembali barang dagangannya.
Meski demikian, aksi tersebut dapat dicegah petugas Satpol PP yang langsung membawa barang dagangan milik PKL ke gudang Cakung, Jakarta Timur.
F. Rizal, Jakarta.